Ngemis minta kerjaan. Gak salah.
Apa karena lu tahu manajemen gue sekarang lagi laris manis?
Jangan sampai bikin Ferry jadi kesel dulu.
Karena aku benar-benar butuh kerjaan dan uang.
Eh, duduk dulu. Lagi.
Situ sama Ancus.
Sebentar, kita tunggu papa dulu.
Duh, lama banget sih aku.
Udah kamu tenang aja dulu, tenang deh ya.
Aman kok semuanya.
Ya. Aku takut loh ini beneran.
Aman, insya Allah aman.
Ya, udah tenang aja.
Kalau gitu ke rumah Nino aja deh, ngapain sih ke sini, bahaya kan.
Kamu mikirinnya ke rumah Nino terus.
Di sini jauh lebih aman.
Ada semuanya, ada Al, Riza, semuanya di sini.
Kita kasih tahu sama mereka supaya mereka juga waspada.
Aduh, ada Al lagi di sini.
Udah yuk kita masuk.
Udah, kamu tenang aja, udah tenang.
Relax. Udah, ada aku di sini.
Penting kita sekarang ke sana sama-sama udah ya, ketemu semuanya di sana.
Iya, tenang aja, udah tenang.
Agak panik.
Marah sih sebetulnya, kesel, marah.
Mobil kami tadi diserang sama orang.
Ada yang lempar mobil kita tadi pakai telur busuk, Al.
Untungnya papa masih bisa lihat dan nyetir sampai.
Oh ya udah.
Papa mama tenang dulu ya.
Yang penting sekarang acaranya Andin dulu.
Ini nanti sesuai rencana ya.
Saya masuk dulu.
Nanti waktu pas sudah jamnya.
Saya kasih kode nanti masuk semuanya.
Ayo, kita tunggu di depan kamarnya Andin ya.
Siapa orang yang menyerang mobilnya Papa Surya ya.
Bang, misi sudah dilaksanakan.
Gua nggak mau lo itu ketangkap oleh siapa pun juga.
Termasuk Aldebaran Alfari.
Dan kalau ada yang menghalangi misi kita untuk Elsa.
Dia juga harus dihabisi.
Iya, Mbak.
Itu kan Ferry.
Kayaknya dia lagi meeting deh.
Nyesel deh ngeliatnya.
Nyesel kenapa aku harus bertindak bodoh.
Sampai-sampai aku dikeluarin dari manajemen.
Dan gara-gara kebodohan aku sendiri.
Karir aku rusak.
Dan kayaknya aku terpaksa harus ngomong ke kakak.
Karena aku udah gak tahu lagi harus minta tolong ke mana.
Aku samperin Ferry gak ya?
Kamu harus berani deketin Ferry.
Saya kira cukup demikian.
Nanti bisa kita lanjutkan. Oke.
terima kasih sudah datang ya pak
Ya. Terima kasih.
Sekali lagi makasih ya.
bukannya kita udah gak saling kenal lagi ya
Kan mau kayak gimana pun kita tuh pernah kerja sama bareng.
Dan pernah saling menguntungkan.
Lu mau apa?
Tapi dengan sikap yang tenang.
Yaudah kita ngobrol di sini.
Lu mau pesan apa?
Gue yang traktir kok.
Kan gue tau lu udah bangkrut.
gak usah makasih ya
Gak usah, makasih.
Dan terserah lo mau ngomong apa aja, gue nggak akan marah juga.
Terus lu maunya apa?
Emangnya kita nggak ada kesempatan ya untuk kerja sama lagi?
Seorang Sienna yang udah mempermalukan gua dan ngehina gua.
Tiba-tiba datang di sini untuk ngemis minta kerjaan.
Apa karena lu tahu manajemen gue sekarang lagi laris manis?
Jangan sampai bikin Ferry jadi kesel dulu.
Karena aku benar-benar butuh kerjaan dan uang.
Udah malam, kenapa nggak tidur?
Kalau begadang terus gimana mau sehat?
Udah gak usah panik.
Gak usah panik.
Ini mungkin cuma konslet.
Kan rumah sakit juga ada genset.
Bentar lagi nyala kok.
Saya temenin di sini.
sepertinya di rumah sienna kita
baik musik pengen ga cek mikin
kalo nyari lo benn
akh bai kan
Yeay.
Gitu.
Udah, gak apa-apa.
Ini coklat, Pak.
Sendoknya ada nggak?
Ada, Pak Bos.
Maaf, maaf dibuat tangan saya.
Makan kue.
Tapi sedikit ya.
Cepat sembuh Andini Karisma Putri.
Agar saya bisa menebus hari-hari istimewa keluarga kita.
Yang hilang selama saya nggak ada.